Selasa pagi, polisi dari Subdit Penegakan Hukum Ditlantas Polda Metro Jaya.
Merazia sejumlah pengendara yang melanggar dengan memasuki jalur bus Transjakarta Koridor 8 Pondok Indah Kebayoran Lama.
Para pengendara yang sebagian besar pemotor panik melihat polisi melakukan penilangan dan nekat memutar arah melawan arus.
Sementara pemotor lainnya akhirnya menerima kesalahannya dan ditilang oleh polisi.

Tahu, Pak. Mas, hari ini mulai tilang manual nih, tanggapan sebagai pengendara gimana, Mas? Nggak apa-apa sih. Saya juga salah, jadi saya nggak apa-apa gitu.
Sebelumnya pada Senin, pemberlakuan tilang manual juga dilakukan di sejumlah ruas jalan di ibu kota Jakarta.
Sejumlah pengendara sepeda motor bahkan nekat ramai-ramai menggotong kendaraannya melewati separator.
Di Jalan Sultan Agung Setiabudi, Jakarta Selatan, Senin pagi untuk menghindari razia polisi.
Sementara pengendara sepeda motor lain pindah ke busway.
Di seberang jalan dengan menerobos pagar pembatas jalan.
Lain lagi dengan pengendara sepeda motor penerobos jalur busway ini.
Di tengah kemacetan, mereka nekat putar arah dan keluar dari jalur busway ke jalur arteri.
Sejumlah pengendara sepeda motor tidak berkutik usai mencoba putar arah.
Mereka yang berniat kabur dari polisi justru diadang bus Transjakarta.
Polisi menjatuhi sanksi tilang manual kepada sejumlah pengendara karena menerobos jalur bus.

sebelumnya pada pagi polisi mencari sepeda motor yang menerobos jalur baswedik

Melarang polisi lalu lintas melakukan tilang manual dan hanya menerapkan tilang elektronik.
Dan terakhir, Direktur Penegakan Hukum Korps Lalu Lintas Polri, Brigjen Pol Aan Suhanan.
Membenarkan kembali diberlakukannya tilang manual di wilayah yang tidak terjangkau dengan kamera tilang elektronik.
Dan terutama pada pelanggaran yang berpotensi kecelakaan.
Tim Liputan, CNN.